Sejumlah lembaga survei dan media mendaftarkan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Terkait pelarangan publikasi quick count 2 jam setelah pemungutan suara di wilayah barat.
Dan pelarangan survei di hari tenang serta ancaman pidananya pada Jumat siang.
Para penggugat mendesak agar MK segera memutuskan gugatan tersebut sebelum 17 April 2019.
Atau sebelum pungutan suara.
Sejumlah media seperti Trans TV, RCTI, TV One, Metro TV, Indosiar,
Serta lembaga survei lainnya mengajukan pengujian Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tentang Pemilihan Umum dan pasal 197 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2015.
Tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014.
Tentang pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota menjadi undang-undang terhadap.
Undang-Undang Dasar 1945 ke MK.
Menurut pemohon, larangan mempublikasi hasil quick count dan larangan survei pada masa tenang.
Dianggap merugikan hak informasi masyarakat untuk mendapatkan hasil.
Yang cepat. Sedangkan sejumlah pasal larangan tersebut sebelumnya.
Sudah dinyatakan inkonstitusional oleh MK melalui tiga putusan yang berbeda.
Pemohon menambahkan jika larangan pembatasan quick count tetap diberlakukan,
Maka justru akan berpotensi menimbulkan hoax sekitar hasil pemilu.
Melalui kuasa hukumnya, pemohon berharap MK segera memutuskan gugatannya.
Sebelum pencoblosan pada 17 April 2019 nanti.
Ternyata di Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 itu masih
Dicantumkan lagi pasal-pasal yang sebenarnya telah dinyatakan inkonstitusional.
Oleh Mahkamah Konstitusi melalui tiga putusan. Sudah ada tiga putusan ini yang menyatakan.
Pasal-pasal itu dinyatakan bertentangan dengan konstitusi.
Tapi ternyata di Undang-Undang Nomor 7 itu masih dimasukkan lagi.
Nah, karena itulah kita ingin mengajukan kembali ke Mahkamah Konstitusi agar pasal ini.
Dinyatakan inkonstitusional. Sebenarnya kalau quick count dibatasi,
Hanya boleh ditayangkan 2 jam setelah penghitungan.
Di waktu Indonesia bagian Barat gitu, artinya sekitar jam 3, artinya kita sudah kehilangan.
Waktu yang cukup panjang. Sebab apa? Di wilayah timur sana bisa jadi.
Penghitungan untuk Pilpres di beberapa TPS di sana sudah selesai.